Bertepatan dengan Hari Kartini, PT Transportasi Jakarta atau Transjakarta meluncurkan bus khusus bagi pelanggan perempuan.
Bus dengan sapaan Pinky ini akan beroperasi di koridor 1 dengan rute Blok M Kota.
Saat ini baru ada dua unit bus gandeng yang dimodifikasi menjadi bus khusus.
Ke depan Transjakarta akan menambahkan 10 armada.
Seluruh awak bus, baik dua petugas on board dan pengemudinya adalah perempuan.
Bus Pinky memiliki kapasitas yang sama dengan bus Transjakarta lainnya.
Peluncuran armada khusus wanita ini dipandang perlu karena hingga saat ini masih banyak perempuan yang tidak nyaman menggunakan transportasi publik.